Puncak arus balik kedua Lebaran 2023 diperkirakan terjadi pada akhir pekan ini.
Sejumlah rekayasa lalu lintas pun telah disiapkan.
Mulai dari kontraflow, aturan ganjil genap hingga penerapan one way.
Lantas apa yang perlu diperhatikan agar perjalanan balik lancar?
Khususnya bagi pemudik jalur darat yang kembali ke wilayah ibu kota.
Sudah bergabung bersama kami sore hari ini.
Direktur Penegakan Hukum Dirgakum Korlantas Polri.
Brigjen Pol Aan Suhanan.
Selamat sore Pak Aan.
Selamat sore, Mas Benny.
Ya, pertama-tama kami mengucapkan apresiasi terlebih dahulu.
Pada puncak arus balik kemarin ini banyak yang menyebut.
Ramai lancar dan tidak sepadat biasanya.
Ya, Pak Aan, lalu apa saja antisipasi ataupun rekayasa lalu lintas
Yang disiapkan guna mencegah kemacetan pada puncak arus balik pekan ini, Pak Aan?
Baik ya, jadi ada sekitar 400 ribu.
Yang belum kembali ke Jabodetabek dari arah timur.
Terutama ya, nanti dari timur, dari selatan, Bandung.
Artinya tiap hari kalau dari sekarang ini ada 140 ribuan ya lebih.
yang akan masuk ke Jabodetabek dari arah Bandung maupun dari Jawa Tengah.
Jawa Timur, dan Jawa Barat.
Tentu kita sudah menyiapkan beberapa persiapan ya.
Rekayasa lalu lintas, baik itu one way, kontraflow, maupun pembatasan.
Jadi pembatasan angkutan.
Barang ya mulai berlaku kembali jam 00 tadi untuk sumbu 3 ke atas di jalan tol maupun di jalan arteri.
Ini dengan pembatasan ini mengurangi kepadatan atau beban arus lalu lintas.
Baik itu di tol maupun di arteri, Pantura, Tengah, sampai dengan Selatan.
Itu beberapa antisipasi di jalan tol maupun di jalan arteri juga kita siapkan.
Beberapa rekayasa lalu lintas one way ya.

Kemudian di Nagrek, Limbangan, Gentong.
Ini kita siapkan untuk mengantisipasi kepadatan arus yang kembali ke Jakarta maupun ke Bandung.
Kita siapkan rekayasa lalu lintas kontraflow maupun one way nantinya, Mas Benny.
Itu sudah kita siapkan semuanya.
Kemudian satu lagi.
Mengevaluasi dari pada saat arus mudik.
Kita juga mempertebal atau menambah personil untuk mengelola rest area.
Karena rest area ini menjadi salah satu trouble spot ya pada saat arus mudik.
Terutama pada jam-jam rawan ketika akan makan siang, makan malam, sholat zuhur, sholat maghrib.
Kemudian tengah malam pada saat.
Hal yang tersendiri ya.
Menjadi mengakibatkan perlambatan di rest area ini.
Itu beberapa persiapan yang sudah kita lakukan, Mas Benny.
Baik, Pak Aan, tadi ada beberapa persiapan seperti pembatasan kendaraan.
Seperti kendaraan truk besar dari malam tadi sudah dilakukan.
Dan tadi Anda menyebut juga di rest area juga Anda memberikan persiapan begitu.
Lalu ada juga di rest area itu.
tidak boleh lebih dari tiga jam di rest area itu
tiga puluh menit begitu ya
Bagaimana cara penerapannya di lapangan supaya pengendara itu yang istirahat disiplin tidak lebih dari 30 menit, Pak Aan?
Jadi kita menghimbau ya.
Menghimbau para pengguna rest area.
Ini kita himbau untuk tidak terlalu lama.
Maksimal 30 menit setelah istirahat, makan, ngopi.
Bisa melanjutkan perjalanan.
Kalau mau istirahat yang lebih panjang.
Silahkan nanti keluar gate tol terdekat ya.
Cari tempat di luar tol.
Sehingga bisa lebih lama lagi istirahat.
Kita tetap memanfaatkan atau memberdayakan pengamanan dalam.
Security atau satpam.
Kita catat yang masuk.
Setelah 30 menit kita himbau lagi.
Untuk berangkat bergantian.
Karena di belakang ini masih banyak.
Yang sama akan menggunakan rest area ini.
Jadi ini kita tetap mengimbau Mas Benny ya.
Untuk pembatasannya atau himbauan untuk membatasi.
Lamanya di rest area ini.
Di samping itu juga kita.
Koordinasi dengan pengelola rest area.
Sehingga tidak terjadi penumpukan di mulut.
Atau gerbang rest area.
Apabila nanti kapasitas rest area juga sudah penuh, ya.
Kita akan segera menutup rest area tersebut.
Dan menghimbau, mengarahkan pada para pemudik.
Ini terus melanjutkan perjalanan.
Dan kita juga tidak.
Teman-teman atau saudara-saudara kita.
Untuk berhenti di depan rest area.
Atau parkir di depan rest area.
Karena ini sangat mengganggu.
Terjadinya perlambatan ke belakang.
Sehingga terjadi kemacetan nantinya.
Kita terus menghimbau ini. Ya.
Baik, Pak.
Jadi ini yang penting juga.
Jangan sampai berhenti di depan rest area gitu ya.
Karena nanti macetnya bisa sampai ke jalan tol.
Dan juga kasihan juga nanti ada yang mau.
Ada yang mau betul ya.
Ya. Ada juga nanti yang mau masuk ke rest area.
Untuk istirahat, buang air, dan juga ibadah.
Juga akhirnya terganggu begitu ya Pak Aan ya.
Pak An, ini kita juga.
Rest area kemarin juga di kilometer.
Masih sulit dipadamkan kebakarannya begitu ya Pak Aan ya.
Pengendara yang cukup khawatir juga.
Karena malam hari ini ada api.
Ada asap juga.
Dan mempengaruhi perjalanan saat puncak arus balik nanti.
Nah, lalu adakah pengawasan khusus?
Di sana dan apa imbauan bagi para
Pengendara yang nantinya akan melewati.
Rest area di kilometer ini, Pak Aan?
Untuk B ya, karena.
Karena masih ada apa?
Kita mengarahkan ke 62 nantinya.
Kita arahkan untuk masuk di rest area sana.
Jadi untuk sementara ini.
Atau yang mengarah ke Jakarta.
Kita tutup sementara.
Sampai dengan situasi aman di sana.
Kita tidak mengambil resiko yang lebih jauh lagi.
Nanti lalu lintas di arus balik.
Titik-titik mana saja yang nantinya akan menjadi titik rawan kemacetan?
Lalu apa yang harus diwaspadai?
Terjadinya bottleneck maupun penumpukan kendaraan.
Ini di mana-mana saja, Pak Aan?
Untuk di tol sendiri.
Ini masih rest area, Mas Benny.
Jadi memang mungkin di satu sisi.
Masyarakat juga sudah lelah.
Ini sangat dilematis.
Tapi kita tetap menghimbau ya.
Ini.
Ataupun bahu-bahu jalan.
Untuk tidak dijadikan tempat parkir.
Bahkan ada yang menggelar.
Tikar, kemudian piknik.
Ini sangat sangat tidak direkomendasikan ini.
Sangat berbahaya sekali.
Jadi kami tetap.
Fokus untuk pengelolaan rest area ini.
Untuk memperkuat di rest area.
Juga kita memasang.
Parkir di depan rest area.
Kemudian kita juga terus mengarahkan.
Mengarahkan untuk keluar di gate terdekat.
Apabila sudah lelah sekali.
Mengizinkan untuk tetap mengemudi.
Kemudian titik lain.
Itu ada kontraflow nantinya.
Tentu juga ini kita akan kelola dengan baik ya.
Kemudian di 47 nanti.
Pada saat masuk ke
Ke jalur utamanya.
Di jalur A.
Dari jalur Bandung, maaf.
Ini juga kita kelola.
Sehingga tidak terjadi penumpukan-penumpukan.
Kemudian di arteri.
Ini karena volume yang cukup.
Dari Bumi Ayu, arah Bumi Ayu.
Kita terpaksa melakukan one way.
Tadi sudah kita mulai one way. Ya.
Sudah kita lakukan one way.
Karena derasnya arus dari arah Banyumas.
Kita memberi kesempatan prioritas.
Kepada saudara saudara kita.
Yang akan mengarah ke.
Itu karena penyempitan di situ.
Kemudian pasar tumpah juga.
Sudah mulai sekarang ini.
Kita juga kelola untuk pasar-pasar tumpah.
Kita perkuat personil.
Untuk melakukan rekayasa lalu lintas.
sampai pengalian airnya
atau kembali ke tempat yang harus
Itu beberapa spot ya.
Yang kemungkinan menjadi titik.
Pada saat arus balik nantinya.
Baik, Pak Aan.
Ini kemarin Menteri Koordinator.
Bidang Pembangunan Manusia dan Kebudayaan.
Menyebut memperkirakan volume kendaraan.
Pada puncak arus balik gelombang kedua ini.
Tidak akan sebanyak gelombang pertama.
Lalu dari sekitar 3 hari terakhir ini.
Kapan diperkirakan nih arus balik ini?
Paling padat terutama di jalur Pantura.
Dan juga selatan.
Kalau kita lihat.
Untuk arus baliknya kan.
Ada dua gelombang ya.
Kemarin di tanggal 25.
Ini angkanya sampai
Itu di puncaknya.
Kemudian untuk saat ini.
Terutama yang titik krusial ya.
Ribu yang belum kembali.
Sampai jam 6 tadi pagi.
Artinya setiap hari kalau kita bagi tiga.
Ya, bagi tiga.
Ada 140 ribu.
Kendaraan nantinya setiap hari.
Yang akan melintasi titik krusial.
Apabila angkanya melebihi 100.
Artinya sisanya makin sedikit ya.
Mencapai puncak, nanti puncaknya.
Kemungkinan di hari Minggu.
Kita terus perkembangannya.
Untuk puncak arus ini.
Namun kita selalu siap ya.
Selalu siap untuk mengelola.
Tetap bisa kembali.
Waktu tempuh juga lebih cepat dari tahun lalu.
Ini yang kita harapkan.
Dan juga keselamatan.
Keselamatan para pemudik juga kita tetap.
Baik, Pak Aan.
Kalau misalnya berdasarkan evaluasi juga dari beberapa hari.
Terakhir dan juga.
Arus balik kemarin.
Lalu apa yang akan menjadi fokus pengawasan?
Di 3 hari terakhir ini, Pak Aan?
Dengan baik seperti sekarang.
Ini tadi terjadi pelambatan.
Kita melakukan penarikan.
Karena arus deras, kita juga melakukan kontraflow.
Mengeluarkan di exit.
Sehingga ini terus kita bisa kelola dengan baik.
Itu akibat dari.
Rest area yang ada di 389.
Kita akan kelola terus ya rest area di tol ini.
Terutama pada jam-jam tadi.
Makan siang.
Dan tengah malam.
Ketika mereka sudah lelah.
Untuk di arteri sendiri,
Di jalur jalur yang sempit.
Pasar tumpah terutama.
Kemudian di Pantura sendiri.
Kita tetap akan kelola.
Baik, Pak Aan.
Apa imbauan bagi pemudik yang hendak
Balik pada akhir pekan ini, Pak Aan?
Tetap kami menghimbau.
Kepada seluruh warga masyarakat.
Yang akan melakukan balik.
Maupun ke tempat tujuan lain ya.
Jangan mengemudi kalau tidak sehat.
Kalau stamina tidak fit betul.
Jangan memaksa untuk terus mengemudi.
Pada saat sudah lelah.
Konsentrasi sudah berkurang.
Kemudian siapkan kendaraan.
Maupun roda 4 atau lebih.
Kendaraan yang sehat.
Sehingga tidak menjadi.
Sumber untuk kemacetan.
Dari para pengemudi sendiri.
Ikuti arahan petugas ya.
Kemudian tetap disiplin.
Untuk lajur tidak zigzag.
Saya kira, Mas Benny.
Mudah-mudahan dengan mengikuti.
Nanti perjalanannya bisa lancar.
Bisa aman, selamat, dan
Untuk mudik balik tahun 2023 ini.
Baik, terima kasih.
Pak Aan sudah bersama dengan kami.
Semoga selalu sehat-sehat.
Untuk bertugas nanti.
Di puncak arus balik Lebaran.
Selamat bertugas kembali.
Pak Aan. Terima kasih.
Terima kasih, Mas Benny.